Usai dari lawatan kenegaraan ke Arab Saudi, Presiden Joko Widodo didampingi Ibu Negara Iriana Joko Widodo.
Menerima kunjungan kenegaraan Raja Swedia Carl Gustaf ke-16 dan Ratu Silvia di Istana Presiden Bogor, Jawa Barat, Senin pagi.
Presiden Joko Widodo kemudian mengajak Raja Carl Gustaf ke-16 melakukan pembicaraan santai di beranda istana dalam sesi Veranda Talk.
Sebagai tuan rumah, Jokowi juga mengajak tamunya berkeliling Istana Bogor dan mengajak menanam pohon di sekitar lingkungan istana.
Keduanya juga melanjutkan agenda pertemuan bilateral bersama sejumlah menteri dari kedua negara.
Raja dan Ratu Swedia akan berada di Indonesia selama 3 hari, mulai dari 22 hingga 24 Mei 2017.
Raja dan Ratu berkunjung ke Jakarta, Bogor, dan Bandung untuk sejumlah acara.
Pemerintah Indonesia.
Dan Swedia sepakat melakukan tiga kerjasama hasil dari pertemuan bilateral kedua negara terkait kunjungan kenegaraan Raja Swedia di Indonesia. Understanding.
Kerjasama tersebut adalah penandatanganan mengenai visa bebas diplomatik antara kedua negara.
Perjanjian kerjasama infrastruktur dan transportasi, serta perjanjian kerjasama di bidang industri kreatif.
Beberapa kerjasama juga ditandatangani secara terpisah, yaitu kerjasama di bidang inovasi, di bidang kewirausahaan,
Di bidang sains park dan pembiayaan pendidikan.